Barat, dan kemarin langsung sudah saya perintahkan kepada Menko PMK.
Kepada BNPB, kepada Basarnas.
Kemudian juga saya sampaikan juga kepada TNI dan Polri.
Kepada Kementerian PUPR untuk bersama-sama.
Gerakkan jajarannya dalam membantu.
Musibah gempa bumi di Kabupaten Cianjur ini.
Utamanya yang berkaitan dengan akses.
Pembukaan akses yang terkena longsor.
Kemudian yang kedua.
Untuk korban korban yang masih tertimbun.
Saya juga perintahkan agar itu didahulukan.
Evakuasinya, penyelamatan didahulukan.
Dan yang ketiga, untuk nantinya rumah-rumah yang rusak berat.
Yang rusak ringan, yang rusak sedang.
Memberikan bantuan, yang rusak berat akan diberikan bantuan 50 juta.
Yang sedang diberikan bantuan 25 juta.
Dan yang ringan diberikan bantuan 10 juta.
Tetapi yang paling penting adalah pembangunan rumah-rumah yang terkena gempa bumi ini.
Diwajibkan untuk memakai standar.
Standar bangunan yang anti gempa oleh Menteri PUPR.
Karena tadi disampaikan oleh BMKG bahwa gempa ini adalah gempa 20 tahunan.
Sehingga pembangunan rumahnya kita arahkan untuk yang rumah anti gempa.
Saya senang akses jalan yang kemarin tertimbun.
Sudah tadi sampai pagi sudah bisa dibuka, alhamdulillah.
Dan ini nanti akan dilanjutkan dengan kecepatan dalam penanganan.
Terutama penyelamatan, evakuasi untuk yang masih tertimbun.